Iya, Bu. Tapi jangan dirasain, biar
Cepetan jalan lagi yuk. Ayo Bu, coba dong.
Dokter bilang ibu terserang stroke.
Berarti ibu nggak bisa jalan.
Ibu yang sabar ya, Bu.
Ibu yang sabar.
La ta'khudhuhu sinatun wa la.
Ibu sering.
Nyakitin kamu.
Maafkan Ibu, Aisyah.
Ibu gak punya salah apa-apa sama Aisyah.
Aisyah udah maafin semua kesalahan ibu.
Kalau ibu dari dulu mengikuti nasihat dan teguran-teguran halus kamu.
Semua ini tidak akan terjadi, Aisyah.
Tuhan pasti menegur ibu dengan cara seperti ini.
Ibu sekarang banyak-banyak istighfar.
Allah itu gak akan pernah menyakiti hambanya, Bu.
Istighfar. Istighfar ya, Bu. Astagfirullah.
Astagfirullah.
Ibu banyak dosa, Aisyah.
Ibu sering bohongin kamu, nyakitin kamu.
Enggak, Bu. Ibu juga sering bohongin Allah.
Ya ampun.
Aisyah udah lupain.
Semuanya. Ibu juga harus lupain.
Apakah Allah akan mengampuni dosa ibu, Aisyah?
Allah pasti akan mengampuni.
Sekarang ibu jangan pernah lupa berdoa sama Allah.
Minta petunjuk dari Allah, Bu.
Ayo dong, Ibu jalan lagi.
Katanya mau cepet sembuh. Ibu nggak kuat, Aisyah. Aisyah.
Tahu, Bu, tapi Bu harus coba yuk. Ayo jalan lagi yuk.
Biar cepetan jalan lagi.
Ayo, Bu.
Coba dong.

Iya, iya.
Iya, iya.
Pokoknya dipegang. Kan.
Aisyah! Aisyah, ibu bisa.
Sendiri, Aisyah.
Ya Allah, Ibu. Ibu bisa jalan.
どうして。
Alhamdulillah ya kita bisa buka usaha seperti ini.
Kalau Allah udah mau, semua pasti terjadi.
Amin. Sekarang gua pasang nomor ini pasti kena ini. Ber, tadi malam gua mimpi nih. Mimpi apa, Mas? Mimpi motor gua ditabrak. Itu nomor berapa itu?

Tembus nih.
Nomor ini pasti tembus.

Kemarin aku dapat mimpi.
Mimpi tabrak motor.
delapan itu bang
Beli togel itu buat apa?
Duit lah.
Kita boleh tahu dong, Mas.
Anak saya udah 3 bulan.
Oh, jadi kalau tembus?
Buat bayar SPP anaknya gitu?
Saya sih terserah ibu saja.
Tapi kuping itu buat apa sama ibu?
Terserah sama saya.
Ini, yang penting Mas dapat duit, ya.
Kalau ini lebih dari cukup, Bu.
Habis ini jangan beli toge lagi.
Haram hukumnya, Mas.
Jangan sampai Mas melakukan sesuatu.
Yang membuat Mas itu jadi menyesal seumur hidup.
Mas, janji sama Allah.
Dan yang penting janji sama diri Mas sendiri.
Allah itu maha pengasih, Mas.
Maha Penyayang, Maha Pengampun.
Ya, Bu, saya ngerti, Bu.
Harus kerja juga ya.
Bantuin nih menantu saya di pasar jualan sayur ya.
Makasih, makasih, Bu. Makasih.
Kasih, Bu.
Ini kita hancurkan saja.
Gara-gara ini, ibu sangat menderita.
Jangan sampai orang-orang itu juga menderita seperti Ibu, Aisyah.
Kita hancurkan.
Ah.
rupanya kita hancurkan